Jadi Kementerian Polhukam tadi tidak ada catatan stabilo kalau dalam perspektif Bu.
Eson, nanti kita akan lihat apakah ada stabilo juga di ini sekarang Kementerian Koordinator.
Bidang PMK ya, pembangunan manusia dan kebudayaan. Ada sih menurut saya catatan di Kominfo, saya kira ada.
Apa catatan Anda, Mas? Dalam kasus ESDM kalau nggak salah, dalam kasus Migas ya, Migas. Migas. Oke, bagian dari
Persekongkolan lama atau gimana? Ya, yang nggak jauh-jauh dari inilah, dari apa namanya Petra lah.
Kalau stabilo yang dimaksud adalah terlibat dalam kasus korupsi, ada juga stabilo yang menurut.
Kita ini tidak mendukung pemberantasan korupsi. Tadi Pak Yasona Lawli harusnya nggak masuk. Oke, itu.
Stabilo catatan lah ya. Stabilo catatan ya. Oke, kita lihat ke kementerian yang baru.
Kayak Kementerian Koordinator Bidang PMK tadi Bang Rizal Ramli udah banyak ngolah.
Soal ekonomi dan maritim kita lewatin aja ya, kita Menko PMK. Oke, apa yang oke dari posisi ini Menko PMK.
Menteri Agama, Menteri Pendidikan, Menristek, Menteri Kesehatan, Menteri Sosial, Menteri Desa.
Mas Bambang, jadi ke tujuh nama ini, Anda kasih catat satu persatu. Yang nomor satu kan yang rada istimewa.
Menteri Agama kan, biasanya kan rebut itu jatahnya NU lah. NU betul. Gitu ya. Tiba-tiba.
Di situ. Ya, dan saya kira pesannya jelas lah. Walaupun Pak beliau ini sebetulnya dari Hanura juga ya, tapi
Bukan Hanura yang bukan yang Hanura Oso. Colok lah itu. Jadi lebih terasa pesannya sekarang masukin.
Tentara untuk Kementerian Agama ini dibersihkan dari kaum radikal. Tapi kenapa Jenderal Fahrurrazi? Kenapa
Nggak, kan masih banyak tentara-tentara lain yang mungkin lebih well known dalam anti radikalisme.
Gitu misalnya? Ya karena dia anggota Bravo 5 ya, jadi kan temannya Pak Luhut, temannya. Jadi di antara geng itu mereka
Kenapa? Karena Dokter Terawan ini kan.
Dokter yang mendapat sanksi kode etik.
Dari profesinya sendiri.
Kok menjadi regulator yang antara lain.
Mengawasi para dokter.
Nah, menurut saya apakah
Majelis kode etiknya itu yang dianggap sampah.
Apa gitu loh.
Kalau dengan mengangkat Pak Terawan ya.
Lepas daripada kontroversi.
Pengobatannya itu baik atau tidak.
Tetapi kalau dalam profesi.
Misalnya di zaman dulu.
Menteri yang dinyatakan melanggar.
Wartawan yang dinyatakan.
Melanggar kode etik jurnalistik.
Tiba-tiba diangkat jadi.
Atau menteri penerangan gitu.
Nggak bisa dua-duanya.
Salah satu harus dianggap sampah.
Apakah majelis kode etik kedokteran?
Jelas dalam hal ini.
Mungkin itu catatan.
Buat profesi kedokteran. Mungkin karena
Mereka sepakat dengan pandangan.
Pak Jokowi atau bagaimana?
mungkin karena lebih personal kali masalahnya
Mungkin Pak Jokowi pernah menikmati.
Spa atau cuci otaknya Pak Terawan.
Mungkin juga itu tidak dilihat Pak Jokowi.
Mungkin Pak Jokowi nggak terlalu ngeh.
Tapi beliau sangat ngeh.
Bahwa di kedokteran ini juga banyak unsur radikal.
Sehingga perlu menteri kesehatan.
Pangkatnya jadi letjen.
Untuk membersihkan unsur radikal di kedokteran.
Karena dalam beberapa kasus kan kita lihat.
Baik di Jakarta maupun di daerah-daerah.
Ada beberapa dokter yang bahkan ditangkap polisi.
Dan jangan lupa.
Pak Menteri Kesehatan juga UGM, Pak.
Faktor kedekatan itu.
Mas Bambang, nama lain sebelum pindah ke Bung Eson nih.
Udah nggak tahan dia soalnya.
Nanti pendidikan itu sangat menarik.
Jadi belakangan lah ya.
menteri pendidikan belakangan
Saya lihat Menteri Sosial.
Menteri Desa PDTT.
Menristek ini.
Agak unik ya.
Karena kalau menteri sosial.
Sama Menteri Desa PDTT itu.
Udahlah kelihatan bahwa itu.
Tapi itu kan anggarannya besar sekali.
Terutama menteri desa gitu kan.
Punya daya jangkau.
Itu jadi rebutan partai politik.
Dan harus partai politik.
Karena itu partai politik.
Dan itu akomodasi aja kalau menurut saya.
Nah, kalau Menristek ini.
Dari dulu Menteri Keuangan.
Lalu jadi perencana.
Jadi kelihatan sekali.
Dulu waktu Menteri Keuangan.
Mungkin dianggap terlalu optimis.
Sehingga akhirnya berbahaya di situ.
Bagus di perencana aja.
Kalau perencana kan bagus optimis.
Sudah membuat perencanaan.
Ibu kota baru.
Beliau ini orang yang
Banyak jauh melihat ke depan.
Ya mungkin pindahin lah.
Tapi beliau orang yang
Kelihatannya Pak Jokowi.
Seperti Bu Menlu lah.
Meskipun tempatnya bisa diatur lah.
Cari tempat yang lebih sesuai.
Dengan karakternya ya.
Punya masalah di karakter.
Di posisi sebelumnya.
Kalau Menko sendiri ini penting nggak?
Memang kinerjanya bagus.
Atau apa yang Anda lihat?
Pak Jokowi mau bereksperimen.
Menaruh Nadiem di Menteri Pendidikan.
Dia kan orang yang.
Jadi harus ada.
Mentornya di atas gitu loh.
Yang menjagain dia.
Karena Nadiem ini saya kebayang.
Saat kagum.
Tapi di lain pihak juga khawatir Nadiem ini.
Orang yang belum pernah.
Di birokrasi sama sekali.
Dan di perusahaan yang startup.
Yang semuanya serba cepet gitu.
Yang pegawainya paling banyak.
Karena guru itu kan pegawai negeri.
Dan sangat konservatif.
Dan kerjanya tidak secepat.
Kerjanya nggak mungkin cepat.
Tanda tangan aja harus.
Nggak cuma gitu.
Karena ini adalah lembaga.
Yang proses itu adalah.
Sama pentingnya dengan hasil.
Sedangkan beliau tuh orang yang sangat hasil.
Dan kedua yang saya khawatir juga.
Beliau ini kan orang startup.
Yang betul-betul hidup itu dari data.
Data bicara apa?
Begitu masuk birokrasi.
Data itu nggak bisa dipercaya.
Gimana ngambil keputusan dengan data yang berbeda-beda?
Ini jadi tantangan ke depan ya.
Wah, ini jadi kepusingan. Nah.
Untuk menghadapi itu.
Saya kira perlu orang yang pernah di situ.
Tapi bisa melengkapi.
Jadi saya pikir ini.
Beliau itu sebagai mentor.
Karena Pak Jokowi melihat.
Pendidikan ini sangat penting.
Karena ini kan inti dari pembangunan yang sekarang.
Lima tahun depan kan SDM.
Jadi dia mau taruh.
Ibaratnya mau taruh mesin super engine.
Tapi belum tentu cocok nih dengan personel, harus ada yang bisa ngawasin.
Kalau soal radikalisme?
Mungkin nggak di Kementerian Pendidikan ini?
Butuh juga orang yang kuat.
Saya pikir dari personalnya saja kan.
Nadiem itu menarik.
Dia sendiri menikahnya kan beda agama.
Jadi itu udah pasti dalam soal tidak cocok dengan radikal itu udah inherent lah di situ. Jadi mungkin.
Tapi keturunan Arab kan?
Aman itu ya.
Para menteri di bidang PMK ini.
Menteri Desa PDTT ya.
Pak Abdul Halim Iskandar.
Kan kakaknya Iskandar.
Muhaimin Iskandar gitu.
kakak ipar eh kakak ya
kakak ipar eh kakak ya kakak ipar eh kakak ya
kakak ipar eh kakak ya
Yang jadi catatan adalah KPK sebenarnya udah warning tuh.
Kayak ngasih peluit gitu ya.
Ini pernah waktu itu diperiksa oleh KPK.
Terkait dengan kasus salah satu bupati.
Bupati Nganjuk kalau nggak salah gitu ya.
Nah, kemudian juga pertanyaannya adalah.
Kalau ini sudah diperiksa.
Sebenarnya di KPK itu agak tipis tuh.
Saksi itu bisa separuh ke jadi tersangka.
Atau tetap jadi saksi?
Nah, ini yang kemudian nggak diperhatikan oleh Pak Jokowi.
Kalau menurut saya sih kuning ya.
Jadi ini harusnya lebih banyak harusnya diawasi.
Apalagi dia pegang menteri desa.
Menteri Desa kita bicara soal dana desa, Bu.
Yang itu mencapai triliunan rupiah gitu.
Dan iparnya di dalam juga kan.
Nah, ini yang kemudian harus menjadi perhatian.
Jadi kalau menteri yang warnanya kuning.
Ekstra keras harus dijaga.
Kita masih punya satu slide lagi.
Dua kementerian lagi mungkin bisa singkat saja.
Bung Eson ada catatan?
Ya, untuk Jainuddin Amali ya.
Zainuddin Amali paling nggak ada dua kasus.
Paling nggak yang pertama itu terkait dengan waktu itu.
Namanya disebut-sebut sebenarnya bagian dari tim sesnya.
Kalau nggak salah Gubernur Soekarwo gitu ya.
Kalau dari catatan kita misalnya dia apa?
Dia terselamatkan karena penangkapannya Pak Akil Mochtar.
Jadi sudah katanya sudah deal.
Akan.
Akan membayar sejumlah uang.
Tapi tertangkap Akil Mochtar nggak jadi.
Kemudian yang kedua dia disebut-sebut gitu ya.
Walaupun yang tadi juga ya.
Benar atau tidak KPK yang harusnya menjawab.
Kedua, itu terkait dengan korupsi sekjen di Kementerian SDM.
Namanya juga disebut.
Dan kemudian dia dikatakan pernah diperiksa gitu ya.
Digeledah kantornya.
Waktu dia menjadi menteri.
Sorry, wakil Komisi Energi di DPR.
Ini yang kemudian dua nama tadi.
Zainuddin Amali dan kemudian Iskandar ini.
Yang harusnya sebenarnya nggak perlu masuk.
Ini lebih lagi-lagi bahasa kami adalah.
Mengakomodir kepentingan partai politik.
Akomodir kepentingan partai politik.
tanpa melihat rekan jejak
Oke, kita akan break dulu.
Waktu kita tidak banyak.
Kita akan banyak perintil-perintilan lain.
Misalnya Partai Demokrat kenapa tidak masuk?
Bagaimana NU dan Muhammadiyah yang juga merespon cukup keras.
Komposisi ini kita akan bahas itu.